Setelah menerima laporan masyarakat, tim Resmob Satreskrim Polres Pandeglang, Banten pada Jumat langsung bergerak mendatangi lokasi.
Untuk menemukan keberadaan para remaja yang diduga hendak menggelar aksi perang sarung modifikasi.
Mengetahui kedatangan petugas, para remaja ini sempat berusaha kabur dan bersembunyi.
Di lokasi petugas sempat mengeluarkan tembakan ke udara meminta para remaja tidak bersembunyi.
Mereka akhirnya keluar kemudian dikumpulkan.
Dari hasil pemeriksaan, dua di antara mereka membawa sarung, namun mereka menolak mengaku sebagai pelaku aksi perang sarung modifikasi.
Namun petugas tidak lantas percaya, kemudian mencari barang bukti sarung yang biasanya sudah dimodifikasi pada sisi ujungnya.
Diikat dengan sejumlah barang yang jika digunakan untuk memukul bisa melukai lawan.
Para remaja ini kemudian diberi sanksi dan didata, serta diminta untuk membubarkan diri.
Petugas kemudian bergerak ke lokasi lain.
Di persimpangan jalan, petugas menemukan sejumlah remaja nongkrong dengan kendaraan bermotor.
Diduga hendak menggelar aksi balap liar.
Petugas kemudian melakukan pemeriksaan.
Di lokasi ini lagi-lagi para remaja membantah, bahkan terdapat seorang warga.
Yang berada di lokasi terpancing emosi memarahi mereka karena terus membantah saat petugas melakukan interogasi.
Sejumlah pemuda yang diduga hendak melakukan aksi balap liar ini kemudian didata dan diberikan sanksi, kemudian dibubarkan.
Unit Resmob melakukan giat antisipasi pencegahan perang sarung dan balapan liar.
Yang kami dapatkan informasi dari masyarakat sering terjadi selama bulan Ramadan.
Dan berkaca pada kejadian tahun lalu,
Jangan sampai ada yang meninggal dunia, akhirnya tadi kami melakukan kegiatan patroli.
Polisi mengimbau kepada orang tua agar memberikan pemahaman kepada anaknya.
Agar tidak keluar di jam malam menjelang sahur, mengantisipasi kegiatan tersebut terjadi.
Adi Mazda, Pandeglang, Banten.